Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menyilahkan Sandiaga Uno bila ingin bergabung dengan partainya.
Sebelumnya, Sandiaga Uno belum memutuskan akan berlabuh di partai mana setelah mengundurkan diri dari Partai Gerindra.
Hal ini disampaikan langsung oleh Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Muhammad Mardiono.
Jelang rapat pimpinan nasional kelima di rumahnya di Sleman, Yogyakarta pada Selasa siang.
Menurut Mardiono, P3 dan Sandiaga sudah lama menjalin komunikasi sebagai antara parpol dan juga tokoh nasional.
Sama seperti parpol lainnya, P3 mengaku memiliki harapan untuk mendapat ruang di lembaga eksekutif.
Mardiono menyebutkan sebelumnya P3 pernah memiliki pengalaman ketika Ketua Umum P3 Hamzah Haz menjadi wakil presiden bagi Presiden Megawati.
Sementara itu di tingkat Provinsi Jawa Tengah, wakil P3 juga duduk di lembaga eksekutif.
Saat ini menjadi Wakil Gubernur Jawa Tengah. Dan saya dengar kemarin sudah menyampaikan pengunduran diri. Nah, ketika nanti memang beliau itu meyakini dengan tulus ya bahwa masuk ke P3, kemudian berjuang bersama-sama dengan P3 itu diyakini bahwa ini akan lebih maslahat bagi umat, bagi bangsa dan negara, ya maka ya kita welcome, kita bersama-sama untuk berjuang, ahlan wa sahlan untuk Pak Sandiaga Uno.